Bantuan perlengkapan mandi yang diterima pengungsi korban gempa Pidie Jaya, Aceh ternyata ada yang kadaluarsa.
Pengungsi pun enggan menggunakan perlengkapan mandi yang mereka terima dari salah satu instansi pemerintah.
Bukan hanya makanan dan minuman yang dibutuhkan pengungsi korban gempa Pidie Jaya Aceh.
Peralatan mandi seperti sabun, pasta gigi, dan sampo juga dibutuhkan untuk membersihkan badan.
Ironisnya, bantuan peralatan mandi yang diterima pengungsi di Posko Meunasah Balek Meureudu sudah kadaluarsa.
Banget bantuan. Sabun mandi, odol kan. Jadi pas kita mau pakai, kita buka.
Kita biasa belanja beli barang-barang kebutuhan sehari-hari.
Saya lihat kaget juga gitu ya. Itu benda.
Pengungsi pun enggan memakainya karena takut efek samping yang timbul akibat penggunaan perlengkapan mandi yang sudah kadaluarsa.
Distribusi bantuan untuk kebutuhan pengungsi memang sangat dinantikan.
Namun teliti dalam memilah barang yang
Akan disumbangkan perlu dilakukan agar tidak ada masalah lain yang muncul di kemudian hari.
Akbar Junisa Surya, Pidijaya, Aceh.